Seperti inilah rutinitas Makno setiap hari.
Pagi-pagi sebelum berkeliling, sayur-sayuran ini disusunnya dengan rapi.
Sayuran dagangannya ini dibeli di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur pada tengah malam.
Supaya tetap segar saat dijual pada pagi hari.
Ia dibantu putra sulungnya Tumin yang berusia 45 tahun.
Sejak kecil hingga sekarang, Tumin masih membutuhkan perhatian khusus dari sang ibu.
Ia punya hambatan berkomunikasi dan tidak dapat hidup mandiri.
Makno dan Tumin berdagang keliling kampung sejak pagi hingga menjelang siang.
Dengan tenaga yang tersisa, perempuan berusia 70-an tahun ini harus berjalan kaki.
Melewati turunan dan tanjakan untuk mendapatkan pelanggan.
Ya habis masih enakan, nggak ada yang nyariin, dagang.
Kalau kagak dagang dari mana?
Nanjaknya rodanya nggak.
Kalu agi kempes, Min.
Ini kempes, dia kompak di bengkel situ.
Warga yang sudah lama tinggal di Kelurahan Bambu Apus, Cipayung, banyak yang mengenal Mak Nok.
Mereka kerap memberi bantuan, salah satunya dengan menjadi pelanggannya.
Udah lama, udah puluhan tahun.
Kasian orangnya nggak punya laki, buat makan juga susah.
Jadi kasihan kalau ngelihat dia tuh.
Sebagian barang dagangan yang tersisa disimpannya di kulkas agar dapat dijual kembali keesokan hari.
Tentu dengan harga lebih murah.
Kulkas pemberian orang ini adalah satu-satunya barang berharga di rumah Makno.

Di rumah inilah.
Tinggal 6 tahun terakhir.
Rumah ini bukan miliknya dan Mak Enok tidak membayar sewa.
Rumah ini dibangun dari uang iuran warga yang bersimpati kepada Makno. Tapi dokter bilang itu karena
Tanahnya juga merupakan milik salah seorang warga.
Namun tak lama lagi tanah tersebut hendak digunakan oleh pemiliknya.
Makno pun was-was, tak tahu harus pindah ke mana.
Tapi dibangunin sama orang, dipindahin lagi, dibangunin.
Mau diambil lagi tanahnya. Ngontrak nggak ada kuat bayar. Ini ngikutin di sini aja dari tanah orang.
Jika harus mengontrak, ibu tiga anak ini mengaku tak sanggup karena untuk makan pun.
Ia masih mengalami kesulitan. Keuntungan hasil berjualan sayur ia prioritaskan untuk membayar.
Listrik agar kulkas tetap bisa hidup. Maeno juga tidak bisa menumpang tinggal di rumah.
Dua anaknya yang lain. Menurutnya, anak-anaknya yang sudah berkeluarga itu pun hidup dalam
Kekurangan. Orang namanya ngikutin laki. Kita ntar udah kagak benar lakinya.
Biarin aja dah masing-masing bisa nyari makan gitu aja dah. Jadi kalau lagi sedih-sedih, kalau gimana ya gue nggak punya.
Suami Makno meninggal 16 tahun lalu tanpa meninggalkan harta benda. Sejak saat itulah.
Mano selalu tinggal di rumah yang dibangun oleh warga. Perempuan kelahiran 1949 ini sangat
Menyayangi dan mencintai.
Tumin, meski anaknya tersebut tidak seperti orang dewasa pada umumnya.
Tuminlah yang menjadi penyemangat emak untuk terus berusaha. Yang terus dipikirkan oleh
Makno adalah bagaimana nasib Tumin bila ia sudah tiada.
Kala kesedihan itu muncul, Mak Nok pergi menghilangkan kepenatan dengan bersilaturahmi.
Ke tetangga sekaligus memberikan sisa sayuran yang tak terjual.
Meski secara materi kekurangan, Makno tetap berbagi. Ia ikhlas menjalani hidup dan ingin selalu.
Sehat agar dapat tetap merawat Tumin. Harapan Makno dan Tumin sederhana, punya rumah yang bisa mereka
Tempati selamanya. Putih Anggraini, Imam Muhairib, Jakarta.